Dokter, dokter mungkin mesti pakai kacamata. Nggak lihat, saya takut.
Bentar, bentar, bentar.
Waduh, kok nggak pernah ngerasa kenal sama mereka?
Aduh, keliru dah gua.
Hajar dia.
Yeah. See you later, G.
Then you gotta think about.
Time. Down with the
Posse. Word.
Emotion.
tidak dia sudah kembali
Diam.
Tolong! Tolong! Tolong!
Ah, ini dia mobil.
Tristan. Ini apaan sih kok diblokir ya?
Balik deh. Tasya, kamu kenapa? Itu Rani lagi dipukulin. Kamu tunggu sini.
Sebentar. Besar ya.
Yeah. See you later, G.
Dziennikarza.
Down with the posse.
Word. In the motion.
Aduh.
Lu sih. Untung.
Ayo kabur, ayo kabur.
Makasih ya.
Untung aja tadi tuh ada Tristan.
Kok nggak habis kamu sama mereka?
Ya, kebetulan yang aneh.
Aneh lah.
Kemarin waktu gue nonton konser sama lo,
Tiba-tiba dia ada.
Terus waktu gue nganterin lo pulang,
Sekarang giliran gue dikeroyokin.
Aneh banget tuh.
Ya, mungkin ada apa-apaan nih.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Maudi, Mami tuh gemes banget sama kamu.
Seharusnya kamu bisa dong.
Dan sekarang kalau udah begini,
Kepentok sana, kepentok sana.
Jedot-jedot terus kepala.
Benjol, tau nggak?
Iya, aku salah, Mi.
Udah dong marah-marahnya, Mi.
Aku benar-benar minta maaf kok, Mi.
Maaf, kamu nggak ada gunanya, tahu nggak?
Mami terpaksa harus cari.
Ada yang bisa kita lakukan.
Tapi kalau kamu gagal lagi, Maudi,
Lama-lama ide mami habis, tau nggak?
Stok idenya menipis, ngerti?
Aku mau jelasin semuanya ke kamu.
Kemarin aku nggak sempat jelasin semuanya ke kamu, Tristan.
Kamu nggak perlu jelasin apa-apa.
Yang jelas aku tahu kalau kamu itu bohong.
Kamu gak capek bohongin aku?
Kamu harus percaya sama aku, Tristan.
Kamu harus percaya sama aku deh.
Tasya tuh emang bener suka sama anjing.
Dan kemarin pas kamu kasih boneka anjing itu ke Tasya,
Dia marah-marah ke kamu.
Itu karena Randy.
Ini tuh semua salahnya Reni.
Bukan salah aku, Tristan.
Kamu harus percaya sama aku.
Maudi, kamu tahu nggak?
Aku udah ngebayangin semuanya.
Dan aku tahu kamu bakal datang ke aku.
Terus kamu bakal ngomong kayak begini sama aku.
Jadi semua penjelasan kamu itu sia-sia.
Aku udah tahu kok.
Kalau kamu masih nggak percaya,
Kamu bisa aja ikut sama aku sekarang.
Oke, gitu dong, Maudi.
Oke, Maudi udah aman.
Kalau Mahendra gimana?
Suamiku udah ada kabar belum?
Lo kok belum sih?
Udah lama ini, Van.
Ya, usahanya agak-agak.
Bu, nggak ada yang nggak mungkin di dunia ini.
Ini loh Bu, saya mau kasih kabar. Ternyata
Pama.
Indra itu masih ada di sini.
Suamiku ada di sana.
Dia nggak ke mana-mana selama ini.
Bener, Bu. Saya juga tadinya nggak percaya.
Tapi saya udah lihat sendiri.
Mahendra tuh.
Perawatannya. Oke, ya udah.
Dokter mungkin mesti pakai kacamata.
Gak lihat saya takut.
Anjing itu sudah jinak.
Jadi kamu tidak akan digigit.
Tiarap banget, Tiara.

Itu.
Selalu ke situ untuk ngebantuin dokter hewannya.
Dan dia selalu pegang anjing-anjing di klinik itu.
Aku yakin banget, Tristan.
Kamu masuk aja ke dalam.